Terima kasih Anda masih bersama kami.
Enam wisatawan menjadi korban tanah longsor saat akan bermain arung jeram di Gianyar, Bali.
Dua orang dilaporkan meninggal dan satu korban lain masih dalam pencarian.
Tim SAR gabungan bersama warga langsung melakukan pencarian wisatawan.
Yang menjadi korban tanah longsor di Sungai Ayung, Banjar Begawan, Desa Melinggih Kelod, Payangan, Gianyar, Bali pada Kamis siang.
Peristiwa ini terjadi saat para korban hendak melakukan aktivitas wisata arung jeram di sungai tersebut.
Namun pada saat bersamaan hujan sangat lebat mengguyur yang mengakibatkan aliran sungai menjadi deras.
Para wisatawan membatalkan niat berwisata arung jeram dan kembali ke atas.
Ketika meninggalkan sungai, 6 orang ini diterjang tanah longsor.
Akibatnya dua orang dinyatakan meninggal serta satu korban hilang dan masih dilakukan pencarian, sedangkan tiga korban lain selamat.
Yang tertimbun tadi kurang lebih 4 orang.
Yang sudah kita evakuasi saat ini ada 4 orang.
Yang satu selamat, yang dua yang meninggal, dua yang selamat, dua masih di bawah lagi.
Totalnya berapa itu?
Totalnya 6 orang. 6 orang.
Untuk jumlah WNA berapa?
WNA dua orang, suami istri.
Yang dari Tangerang tadi, informasi awal Tangerang ada suami istri.
Dan anaknya dua.